Sindikat penebar ujaran kebencian, Saracen telah aktif beroperasi memproduksi konten kebencian sejak November 2015.
Bukan hanya penyebaran berita bohong, hoax, dan juga konten berbau sara saja.
Kegiatan sindikat semacam ini pun kini juga berkembang menjadi lahan bisnis tak sepi peminat.
Lalu bagaimana jual beli kebencian di dunia maya ini bekerja?
Saya beri judul Saracen dan juga jual beli kebencian. Mengapa ada jual beli kebencian di sini?
Karena tidak hanya memproduksi artinya konten-konten yang berbau sara dan juga ujaran kebencian saja di dalam media sosial.
Tapi ini juga ada transaksi yang melibatkan akhirnya ada jual beli, ada biayanya di sini juga.
Kita lihat ini dia yang pertama adalah pelaku. Siapa saja kepolisian telah membongkar sindikat Saracen.
Penyebar ujaran kebencian dan juga konten berbau sara di sejumlah media sosial.
Sedikitnya 3 orang pelaku sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Dan mereka juga memiliki artinya ada bidangnya masing-masing yang juga sudah beroperasi di sindikat ini.
Yang pertama adalah ini yang saya tampilkan, ketiganya adalah inisialnya masing-masing. Yang pertama adalah JAS.
Siapa JAS ini? JAS ini merupakan ketua, artinya tidak hanya sebagai ketua.
Tapi juga sebagai penggagas atau inisiator dari Sindikat Sarasen.
Setidaknya memiliki 11 akun email dan juga 6 akun Facebook. Apa tugasnya?
Sebagai seorang ketua, sebagai seorang penggagas inisiator, JAS ini bekerja untuk merekrut anggota-anggota.
Yang masuk ke dalam atau menjadi member di sejumlah situs atau media Saracen.
Kemudian kita lihat yang kedua, ada juga pelaku lain berinisial MZT.
Ia bekerja sebagai apa? Yaitu sebagai bidang media informasi, tugasnya apa?
Ia bekerja MZT bekerja sebagai untuk mengunggah meme dan juga foto-foto.
Yang juga sebelumnya.
Telah diedit, jadi sebelum disebarkan di media sosial, di Twitter, Facebook, dan sebagainya.
Ini juga ada meme, kebanyakan meme ya. Meme ini diedit terlebih dahulu oleh MZT.
Nah, repost juga menjadi bidang atau klasifikasi dari MZT.
Di mana repost ujaran kebencian anggota Saracen juga menjadi keahlian dari MZT ini.
Kemudian pelaku ketiga adalah SRN. Siapa SRN ini atau bertindak sebagai apa?
SRM bertindak sebagai koordinator grup wilayah.
Di mana ia mengunggah ujaran kebencian dengan akun pribadi.
Dan juga repost, merepost ujaran kebencian anggota Sarasen.
Kalau mungkin Anda juga ada beberapa dari Anda yang sudah melihat web atau portal.
Atau situs dari sarasenews.com ini tidak main-main.
Karena memang mereka begitu struktur organisasinya benar-benar terstruktur rapi.
Bahkan kalau Anda melihat nama JAS ini di situ di sarasenews.com.
Ia bahkan ditempatkan sebagai pemimpin redaksi.
Kita lihat yang kedua, media-media yang digunakan oleh anggota-anggota atau sindikat dari Saracen ini.
Tadi saya sudah sebutkan ada sarasenews.com ini dan juga ada di akun Facebook.
Juga ada Saracen News, di mana di kedua media sosial baik di portal web atau juga di Facebook ini.
Ketika pertama kali atau sejak beroperasi November 2015 tercatat sedikitnya saja.
Lebih dari 800 ribu anggota yang
Menjadi member aktif atau biasa menjadi anggota dari kedua media yang biasa digunakan oleh sindikat Saracen ini.
Nah, seiring dengan merekanya terbongkar, sindikat ini terbongkar oleh pihak kepolisian.
Jumlah anggotanya pun kini juga semakin berkurang.
Oke, yang ketiga, nah tadi ada lahan bisnis atau jual beli konten yang berbau sara dan juga kebencian.
Ini yang kenapa dinamakan lahan bisnis karena sindikat Saracen.
Mematok tarif artinya ada tarifnya di sini sebagai penyedia jasa untuk menjual tarif mereka.
Minimal 75 juta sampai dengan 100 juta rupiah mereka akan menawarkan kepada orang-orang.
Atau siapa saja mungkin yang ingin membeli atau menyebarkan ujaran kebencian di dunia maya.
Dengan tarif 75 sampai dengan 100 juta rupiah.
Jadi mereka juga akan menawarkan semacam proposal begitu yang juga sudah diselidiki oleh pihak kepolisian.
Lalu yang terakhir.
Korban ujaran kebencian yang juga mungkin sejauh ini sudah berhasil diselidiki oleh pihak kepolisian. Ada.
Ada dua dugaan sedikitnya. Yang pertama adalah isu hoax atau penyebaran berita bohong.
Juga isu berbau sara ketika di pemilihan kepala daerah ada dugaan ini.
Kemudian ada indikasi juga ada isu PKI Presiden Joko Widodo.
Di mana salah satu anggota sindikat dari Saracen ini juga diketahui ketika ditelusuri salah satu akun media sosialnya.
Misalnya juga ternyata pernah kedapatan, pernah menyebarkan ujaran kebencian yang tidak benar kepada Presiden Joko Widodo.
Itu tadi kita lihat bagaimana Saracen dan juga lahan bisnis jual beli isu kebencian yang dilakukan oleh sindikat Saracen ini.